Saksi ahli digital forensik Puslabfor Polri Heri Prianto mengatakan,
Sesuai dengan berita acara pemeriksaan dari 53 rekaman CCTV.
Hanya tiga file yang krusial dalam kasus kematian Brigadir Yosua.
Hal ini disampaikan dalam persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selasa pagi saat kembali hadir sebagai saksi perkara pembunuhan Yosua.
Dengan lima terdakwa.
Saksi ahli digital forensik Puslabfor Polri, Heri Prianto.
Menjelaskan, dari puluhan titik rekaman CCTV,
Hanya tiga yang penting, yakni dua rekaman CCTV di rumah Saguling.
Dan satu di perumahan Polri Duren 3 pada hari terbunuhnya Yosua.
Ia juga mengaku ketiga rekaman yang diterima dari penyidik Polres Jakarta Selatan.
Hanya berupa file dalam flash disk dan bukan dari DVR CCTV.
Apakah yang saudara dapatkan hasil rekaman CCTV tadi?
Pada waktu di rumah Saguling hanya dua itu saja atau ada yang lain?
Ada sekitar 53 yang mulia, tetapi sudah sampaikan di BAP Ali 337 yang mulia.
Bahwa yang memang krusial adalah yang kami setelkan di tayang.
Tiga dengan yang di Duren tiga yang mulia.
Tiga dengan Duren tiga, enggak, yang khusus rumah Saguling.
Hanya dua, Yang Mulia.
Dalam persidangan, Heri juga memperlihatkan gambar rombongan Putri Candrawathi.
Bersama para ajudan yang tiba di rumah Saguling dari Magelang.
Termasuk pertemuan ajudan dengan Sambo dan Putri di lantai 3.
Rekaman tersebut menunjukkan momen Putri dan Kuat masuk ke dalam rumah.
Ricky Rizal naik lift ke lantai 3 lalu turun.
Serta Ferdy Sambo yang keluar dari rumah pukul 16.26 menit waktu Indonesia Barat.
Dalam tiga rekaman CCTV tersebut, Sambo tidak terlihat memakai sarung tangan.
Menanggapi hal itu, kuasa hukum Sambo Arman Hanis mengatakan.
Berdasarkan rekaman CCTV yang diperlihatkan,
Pengakuan Richard Eliezer sebelumnya melihat Sambo memakai sarung tangan hitam terindikasi bohong.
Ia juga menyebut dalam CCTV tidak terlihat Richard menyerahkan senjata laras panjang kepada atasannya.
Ya, kalau melihat untuk meringankan atau tidak, yang pasti tadi pemutaran CCTV.
Kita semua sama-sama melihat dengan jelas.
Pertama, yaitu terdakwa Ferdy Sambo tidak memakai sarung tangan.
Dan keterangan Richard Eliezer yang mengatakan bahwa Pak Sambo dari rumah Saguling sudah memakai sarung tangan.
Sudah jelas itu keterangan tidak benar atau bohong.
Sementara itu, kuasa hukum Richard Eliezer, Bernard Pasaribu, membantah tuduhan kliennya berbohong.
Menurutnya, apa yang disampaikan Richard adalah hal yang benar dan sesuai dengan fakta yang dilihat.
PHPC maupun PH Sambo di sini terlihat sekali mau mendiskreditkan klien kami.
Dengan mempertanyakan masalah stayer itu yang dibawa ke lantai 2.
Tapi menurut klien kami itu sudah konsisten dan jelas bahwa stayer itu dibawa lewat tangga sebelah sana.
Jadi kan selalu didiskreditkan di situ tidak ada CCTV yang merekam bahwa Ster itu dibawa ke atas.
Seperti diberitakan, JPU mendakwa Ferdy Sambo dan empat terdakwa lain melakukan pembunuhan berencana.
Dalam persidangan yang berlangsung hingga kini, puluhan saksi sudah dihadirkan.
Yang terdiri atas warga sipil, saksi ahli, polisi, dan saksi mahkota yang juga terdakwa. Teddy Zuhari.